Dalam musyawarah kerja tahun 2023 yang digelar di Jakarta Selatan Senin 30 Januari.
Gabungan Pengusaha Haji, Umroh, dan Wisata Halal Nusantara atau Gapura.
Membahas sejumlah masalah yang dihadapi pengusaha haji dan umroh dalam memfasilitasi ibadah haji tahun ini.
Menurut Ketua Umum Gapura Ali Muhammad Amin,
Tahun ini tantangan ibadah haji datang dari masalah visa yang sulit didapatkan.
Tiket pesawat yang mahal, serta armada pesawat yang kurang.
Selain itu, ada kenaikan tarif penginapan di Mekah dan Madinah hingga 300%.
Intinya animo masyarakat begitu besar, meskipun dengan tanda kutip.
Dengan harga-harga yang begitu tinggi, animonya masih tetap berjalan gitu loh.
Dan di sini kami minta kepada pemerintah juga khususnya untuk bersama-sama membantu kami.
Untuk bernegosiasi dengan kerajaan Arab Saudi.
Terhadap masalah hotel, karena mereka melihat animo masyarakat Indonesia besar.
Dan harga seenaknya mereka menaikkan harga, kami tidak mau itu.
Seharusnya dengan kondisi begini kita market terbesar Indonesia.
Yang memberikan kontribusi terhadap umroh dan khususnya haji.
Kementerian Agama mengusulkan kenaikan ongkos naik haji menjadi 69,1 juta rupiah per orang pada tahun 2020.
Ini naik dari sebelumnya, yaitu 39,8 juta rupiah per orang pada tahun 2000.
Pemerintah berencana mengubah porsi biaya penyelenggaraan ibadah haji atau BPIH.
Dari BPIH yang mencapai 98 juta rupiah, 70 persennya atau 69,1 juta rupiah dibebankan kepada jemaah haji.
Sementara 30% sisanya diambil dari dana nilai manfaat sebesar 29,7 juta rupiah.
Menurut Kemenak, usulan ini berdasarkan upaya menjaga keberlangsungan dana nilai manfaat bagi jemaah di masa depan.
Meski begitu, Kemenag mengaku memahami kekhawatiran calon jemaah mengenai kenaikan biaya yang signifikan tersebut.
Kami sangat memahami dan itu sangat wajar.
Sangat wajar karena begitu ada informasi khawatir ada tambahan yang banyak, apalagi kondisi masyarakat kita kan.
Masyarakat kita banyak untuk pergi haji itu nabung bertahun-tahun, maaf bekerja, ada yang petani, ada yang maaf kuli, ada yang dan sebagainya.
Tentu mereka berat kalau nambah banyak, ini sangat kita pahami.
Oleh karena itu saat ini posisi keputusan harga pun biaya haji belum diputuskan.
Itu baru konsep yang kita terima dari kondisi keuangan yang dilaporkan oleh BPKH.
Nah, nanti tentu ada rapat-rapat dengan DPR dan kita tunggu hasilnya.
Insya Allah ya harganya nilainya tidak sebanyak yang diusulkan itu. Ada titik temu.
Saat ini, usulan Kemenag mengenai ongkos naik haji tengah dikaji oleh Komisi 8 DPR RI. Karmel Mursalim,